Kalau saya akan menjaga Karina seperti saya menjaga nyawa saya sendiri.
Jadi sekarang saya bisa bertemu dengan Karina, adik saya.
Aduh, perempuan ini lagi.
Kamu ngapain di sini?
Kamu sendiri ngapain di sini?
Maaf aku buru-buru ya.
maaf aku buru buru
Ayo cepet keluar.
Kalau enggak aku teriak nih.
Aduh, kenapa dia mengikutiku terus?
Jangan pura-pura gak dengar.
Aku butuh rekaman CCTV yang kamu curi di gedung tadi.
Aku ndak mencuri, Ki.
Hei.
Besok juga aku akan kembalikan kok.
Ya, apa pun itu.
Aku butuh rekaman CCTV itu buat tugas penelitian aku.
Kalau kamu pergi sekarang, aku bakal teriak.
Atau aku bilang ke satpam yang tadi.
Kalau pencurinya itu adalah teman kampus aku.
Besok kamu bakal diciduk sama polisi.
Abis itu kamu dikeluarin dari kampus.
Pintar juga kau ya.
Aku mendapatkan harddisk nih.
Taruhan nyawa aku.
Kalau harddisk ini kau hilangkan, kau rusakkan.
Aku yang tanggung jawab.
Karena itu aku cuma minjem.
Itu juga terpaksa, Ki.
Terus sekarang solusinya apa?
Kita lihat rekaman video itu di rumahku.
Kok jadi ngatur sih?
Tapi aku perlu alasan kenapa aku keluar dari rumah tanpa minta izin.
Lagian rumah aku nggak jauh dari sini.
Balikin data CCTV yang kau curi.
Pak, saya tidak mencuri, Pak.
Saya cuma meminjam.
Besok juga saya kembalikan.
Ah, cepat balikin.
Maaf, Pak, saya terpaksa melakukan ini.
Besok harddisknya akan saya kembalikan.
Ayo kita pergi.
Perlu berapa tahun lagi?
Aku supaya bisa menemukan mereka semua.
Alina yang baru saja aku temukan, itu pun punya masalah yang tak kalah rumitnya.
Sama dengan masalah anakku.
Kenapa kami tak bisa hidup tenang, leluhur?
Kau sudah lihat kan?
Semua televisi itu membicarakan harimau itu, Umar.
Keadaan dan situasinya sudah seperti itu.
Kita harus menyatukan anak-anak kita lagi, Gumara.
Di mana anak kau sembunyikan?
Sudah saya katakan.
Saya tidak mau terlibat.
Karena saya tidak mau.
Generasi kita nanti, anak-anak kita, itu seperti kita nantinya.
Kehilangan orang yang kita cintai karena kita mempertahankan ilmunya kita.
Kau menyesal menjadi ini, itu maksud kau?
Tidak, saya sama sekali tidak pernah menyesal. Sama sekali tidak.
Tapi yang saya sesalkan, kita kehilangan orang yang kita cintai, Humbalang.
Tahun sudah.
Kau tak ada perubahan sama sekali dalam diri kau nih.
Cuma kumis yang tambah.
Saya juga merasakan hal yang sama, Lang.
Kau ndak berubah banyak. Dan kau Gumara.
Saya sudah tak melihat kau selama

Saya selalu berpindah-pindah tempat.
Dan baru 5 tahun terakhir ini, saya menetap di Jakarta.
Gumara, kenapa pancaran mata kau itu nampaknya sedih sekali?
Apa kau masih memendam luka?
Semenjak kejadian besar menimpa Kumayan 17 tahun yang lalu.
Keluarga kita semua tercerai.
kau sudah selesai mencari kemampuan untuk mencari kemampuan
Saya tidak pernah melihat Karina.
Saya tidak pernah bertemu dengan ibu saya.
Dan saya mendengar kabar kematian Pitaloka.
Itu yang membuat saya berubah.
Kalau soal Karina, kau tak perlu khawatir.
Saya sudah berjanji sama kau kan?
Akan menjaga Karina seperti saya menjaga nyawa saya sendiri.
Jadi sekarang saya bisa bertemu dengan Karina, adik saya.
Oh ya, di mana anak kalian?
Kota ini, di Jakarta. Dia dalam pengawasanku, Limbubu dan juga Kimau. Kimau?
Artinya nasib Alina.
Saya benar-benar egois.
Karena saya hanya memikirkan diri saya dan juga.
Taklah, Kumara.
Tak perlu kau merasa seperti itu.
Kalau dibilang egois pun.
Aku bawa Farah dan juga anakku.
Mengungsi sampai ke Rejang.
Ya itu harus aku lakukan.
Kalau aku sampai.
Tak melakukan itu mungkin.
Mungkin anakku dan istriku juga sudah.
Aku rasa sebaiknya kita bicara dalam saja.
Katanya rumah kamu udah deket.
Tapi kita tuh udah jalan 5 km.
Rumah kamu tuh sebenarnya di mana sih?
Kenapa kita nggak naik taksi aja coba?
Kaki aku mau bengkak tau gak?
Oke, rumahku dekat situ.
Satu tikungan lagi sampai.
Dari tadi tikungan, tikungan, tikungan.
Tapi kita nggak sampai-sampai.
Kalau kau udah jadi ikut.
Enggak.
Aku gak mau pulang.
Aku harus lihat rekaman CCTV itu.
Sia-sia dong kita udah jalan 5 km.
Jangan mengeluh lagi, Kay.
Kita harus bersatu.
Kita tidak bisa menghindar terus-terusan seperti ini.
Kita bukan pengecut.
Kita harus tunjukkan taring-taring kita.
Tapi bukan itu masalahnya.
Kita tidak pernah tahu.
Siapa musuh kita sebenarnya?
Iya, karena mereka tidak pernah menunjukkan diri mereka di depan kita.
Mereka hanya bisa menculik dan juga membunuh orang-orang yang tidak berdaya di sekitar kita.
Coba kalau mereka menunjukkan.
Kita pasti akan bisa mengalahkan mereka semua.
Sampai jumpa.